Terus ke mana kita?
Ih, kalau aku mau pulang ke rumah.
Kalau Mas Pur sih ya terserah.
Nanti keburu sore loh.
Ya nanti, kan abang habis nganterin dulu dari pasar.
Mau duduk dulu bentaran.
Itu lagi duduk.
Gak beli, Bang.
Oh, Mas Pur.
Kirain tukang sayur.
Jadi pergi nggak?
Tunggu sebentar ya.
Abang, masih tiduran?
Abang belum berangkat ngojek?
Belum, bentar lagi abang duduk dulu bentaran.
Sambil duduk kocok telur ya.
Mau ngocok telur apa ngojek?
iya dah abang ngocok aja
Makan rawon gak?
Suka, tapi jarang.
Ih, kenapa
Soalnya mahal, di warteg.

Kalau gitu.
Tahu kluwek dong.
Yang hitam, yang buat kuah rawon kan?
Ih, kok tahu sih?
Sih?
Kalau begitu, nanti kalau udah jadi.
Gue kan pemakan segalanya.
Omnivora dong, pemakan segalanya.
Ntar masuk angin.
you.
Bang Ojak.
Eh, Azil. Mau ke mana, Bang?
Lo mau ke depan.
Bang Ojak mau ke mana?
Ya mau ke depan, mau ke pangkalan.
Beneran tuh. Gua nebeng ya.
Eh, tar dulu, tar dulu, tar dulu.
Lu mau nebeng apa lu mau ojek?
Ya mau nebeng lah.
Bang Ojak kan mau ke depan.
Kita kan tetanggaan, Bang Ojak.
Bukan tukang ojek.
gue kan tukang ojek
Dah.
Susah ya kalau belum gajian.
susah ya kalo belum kajian

baru mau cari kerus ya
Terus ke mana kita?
Ih.
Kalau aku mau pulang ke rumah.

Pur sih ya terserah.

Ngapain sih kamu mepet-mepet?
Risih tahu bulan puasa.
John.
Tumben kamu udah di pangkalan pagi-pagi.
Tapi kan dari sejak awal puasa kamu nganggurnya, John.
Kalau kemarin masih percobaan, cuy.
Belum ada pengumuman kelulusan.
Tapi mulai hari ini aku mulai dijadwalin nih cuy.
Dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore, cuy.
Biar sambil ngabuburit.
Biar dikira orang kantoran, cuy.
Katanya mau nyobain masakan.
Masa dimakan sekarang?
Kan gue masih puasa.
Ih, nanti kalau udah mateng.
Kamu tahu dari mana?
Dari muka kamu kelihatan, cuy.
Orang yang bisa baca muka orang itu peramal.
Kamu peramal, John?
Aku hanya tukang dawet.
Yang jadi pengangguran di bulan puasa.
Kamu bingung kenapa, cuy?
Saya teh bingung.
Nelponin Neng Rika.
Nggak pernah diangkat.
Ada pulsanya enggak?
SMS juga nggak dibales.
Hari gini masih SMS-an.
Kamu mah John.
Orang lagi pusing malah dicekat.
Soalnya aku lagi pusing juga, cuy.
Mikirin duit buat Lebaran.
Terus kenapa kamu malah nongkrong di pangkalan?
Pengen lihat kamu, cuy.
Aku kalau ngeliat kamu tuh jadi adem.
Lihat orang subuh yang mukanya lebih menderita dari aku.
Kan belum sampai depan.
Gue mau ke warteg dulu.
Tadi subuh gue lupa sahur.
Kayak anak SD aja lu.
Lu mau ikut sahur nggak?
Enggak, sana.
Kebetulan kamu datang, Pur.
Makanan kesukaan lo apa, Tis?
Kalau lu, Jod?
Sop buntut dong.
Kamu udah pernah makan?
Kamu udah pernah makan sop buntut enggak?
Emang kamu kenapa sih nanya soal makanan kesukaan?
Jawab dulu pertanyaan saya.
Kamu udah pernah makan sop buntut apa belum?
Tes dulu ah.
Ani mau masakin buka puasa buat gue.